Ya, menanggapi penetapan tersangka Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi oleh KPK atas dugaan korupsi dana hibah KONI.
Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin mengaku jika terbukti bersalah agar diserahkan kepada hukum yang berlaku.
Dengan ditetapkannya Menpora jadi tersangka menambah daftar menteri yang terjerat kasus korupsi.
Menurut Wakil Presiden terpilih Maruf Amin, siapa pun baik menteri ataupun kader mana pun yang sudah ditetapkan sebagai tersangka dan terbukti melakukan korupsi.
Harus menjalani aturan hukum yang berlaku. Ia pun menyerahkan semua kasusnya pada pihak terkait.
Sementara terkait susunan Kabinet Menteri Jilid 2 Jokowi, Ma'ruf menjelaskan susunannya tengah digodok dan akan diumumkan jika sudah final. Ya, saya kira kita sudah punya aturan siapa pun, kader siapa pun kalau memang dia itu.
Saya kira kita kan sudah punya aturan, siapa pun, kader siapa pun, kalau memang dia dianggap tersangka, nanti ada proses pengadilannya.
Apakah dia itu tersangka betul?
Kalau betul ya tentu sesuai dengan aturan hukum kita. Kalau tidak tentu nanti ada proses-prosesnya.
Menteri, oh itu lagi digodok. Nanti kan diumumkan. Ya, pengen.
Pengen tahu duluan.